Kita awali berita dari Nganjuk.
Sebuah tebing setinggi 10 meter di Kabupaten Nganjuk.
Akibatnya 5 orang dikabarkan hilang tertimbun longsoran.
Tim SAR belum bisa melakukan evakuasi.
Karena sulitnya lokasi kejadian.
Inilah video amatir.
Warga yang merekam detik-detik longsornya sebuah tebing.
Setinggi 10 meter di Desa Kepel.
Kecamatan Ngetos, Kabupaten Nganjuk, Minggu siang.
Kontan kejadian ini mengundang teriak histeris warga sekitar yang melihat.
Bagaimana dahsyatnya material longsor.
Tiba-tiba bergerak turun menerjang sejumlah warga di sekitar lokasi.
Lima warga dikabarkan menjadi korban tebing longsor.
Kelima korban tersebut hingga kini belum ditemukan.
Ada batu-batu turun.
Itu ada air, ada angin beliung toh.
Nah, itu melampaui itu jalannya itu seperti angin beliung.
Tim SAR wilayah Nganjuk langsung bergerak cepat.
Melakukan proses pencarian korban.
Namun sayang, pencarian terkendala medan yang sempit.
Sehingga alat berat tidak bisa menuju lokasi.
Sementara suasana duka terjadi di rumah duka dua bersaudara Doni dan Bayu.
Di Dusun Sumber Bendo Nganjuk.
Ibu korban hingga kini terlihat syok.
Atas hilangnya kedua anaknya yang tertimbun tebing longsor.
Keluarga berharap kedua anaknya segera ditemukan.
Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa.
Meminta warga sekitar Gunung Wilis untuk terus waspada.
Pasalnya, longsor yang terjadi di Nganjuk.
Masih satu rangkaian dengan longsor yang terjadi di Ponorogo dan Trenggalek.
Ketiga kawasan tersebut termasuk dalam kawasan Gunung Wilis.
Yang sudah terdeteksi sebagai zona merah rawan bencana.
Karena itu, warga harus diberi pengetahuan secara komprehensif.
Agar terhindar dari bencana.
Agung Wibowo, Nganjuk.